Siang ini gue ada janji sama orang WO.
Buat meetingin soal pernikahan gue sama Rika. Maaf ya sayang, aku nggak bisa ikut. Gak apa-apa sayang.
Katanya. Oh iya. Baik juga ya calon lo. Oh iya, itu soal gamelan ceritanya gimana sih sebenarnya? Jadi Teh.
Teh. Ter. Ini mau ketemu siapa sih di sini?
ini mau ketemu siapa sih disini
Sirik pakai topeng segala, bikin gue kaget aja. Sorry, gue abis tadi latihan nari sama karyawan gue. Ini kenalin.
Surya kan? Halo. Gue Rika. Surya. Nih, keren banget kafenya ya.
Ah, kenalin, ini cowok gue.
Lebih tepatnya sih calon suami.
Oh ya, sebenarnya gue tuh undang kalian ke sini.
Karena gue nemuin gamelan misterius di hutan belakang kafe gue.
Jadi sebenarnya dari kemarin-kemarin tuh gamelannya udah mau dipindahin.
Karena ada penunggunya, jadi pada takut.
Mendingan kita ngobrol di dalam aja yuk.
Biar lebih enak.
Gue telepon anak-anak dulu ya.
Kita teh bikin konten apa lagi ya?
Yang seru gitu, yang menarik. Soalnya kan penonton kita udah banyak.
Tg sudah mulai dikenal.

Jelek pisan lagi tidur, bisa-bisanya lagi duduk tidur.
Pelan-pelan atuh ngebanguninnya.
Jantung saya copit.
Lagian saya teh nanya dari tadi.
Ide buat konten ke depannya.
Malah tidur kamu mah.
Saya tidur teh lagi nyari ilham.
Pak Ali mah bapaknya si Putra.

Jo, atuh Jo, pikirin Jo, buat ke depannya konten kita, Jo.
Apa gitu lah.
Nah itu tahu.
Kan siapa ngomong sendiri Parjo saya teh.

oh nanti nunggu aku

Kaget, tadi mah kaget. Nanti jantung saya copot gimana sok?
Yaudah nih, si Surya ngajak kita ke kafe, ngajak ketemuan.
Hah? Si Surya sama si Terry.
Cocik sambil makan besar.
Oh, kalau makan segut kamu mah.
Kapan lagi?
Ini bukain pintu saya.
Buka sendiri atuh. Kalian dengar suara gua nggak?
Kentut lo kali, Gis. Enggak denger. Serius ini mah, Put?
Rumah kentang duduk di samping kamu saya sih. Gak mungkin atuh kamu teh, Jo. Lagian ya rumah kentangnya teh di Bandung.
Kenapa jadi di sini?
Ih, di sini juga ada rumah kentang.
Hah? Di mana?
Kentang ukuran A, ukuran B, ukuran C.
Itu mah di Pasar Induk, saya juga tahu itu mah.
Di pasar ya?
Tapi Gis, kan awalnya kita emang mau konten rumah kentang.
Itu di daerah sini, nggak jauh.
Put, Put, serius ini mah.
Tuh, bau kentangnya teh makin tajam.
Lagi di rest area, saya beli kentang goreng.
Itu teh kentang udah basi, saya mah yakin.
Itu kentang kamu bawa dari Bandung kan?
So, kamu di sini berapa hari?
Berarti udah basi, Jo.
Duh, makasih ya Gis ya.
Itu nggak jadi dimakan sih ya.
Kalau dimakan mah saya keracunin.
Put, ini kenalin temen gue Rika.
Loh, itu siapa ya?
Oh, ini biasa supir kita.
Jo, driver bahasa Indonesia apa?
Kayaknya gue gak bisa nemenin kalian deh buat evakuasi gamelan.
Ya karena siang ini gue ada janji sama orang WO.
Buat meetingin soal pernikahan gue sama Rika.
Yaudah kalian have fun ya.
Tadi katanya.
Baik juga ya calon lo.
Itu soal gamelan ceritanya gimana sih sebenarnya?
Teh, bentar teh.
Toilet sebelah mana ya?
Oh, ke belakang aja.
Di belakang toiletnya. Ah.
Udah di sini dulu.
peraturan nomor lima belas
Senior selalu benar.
Biasanya kan aturan nomor 1 itu suka aya wae atuh.
kan peraturan nomor satu
Udah kamu di sini aja lah.
Jadi 3 hari lalu tuh gamelan misteriusnya ada di hutan belakang kafe sini.
Bentar, siapa di dalam?
Kebelet pisan lagi nih teh.
Tuh, ini rusak.
Dirusak juga.
Aduh, rusak semua cuma ini.
Itu toilet yang nyala teh.
Kebelet pisan lagi nih teh. Aduh.
Saya duluan kebelat ini mah. Au.
Saya duluan, Jo.
Saya juga kebelat ini jauh.
tidak boleh benar gulis
Ya.
tidak boleh benar gulis
itu peraturan lima belas tuh
eh itu teh
18. Hah? Apa?
Tidak boleh mendahului senior.
udah saya duluan
saya ngebaca terakhir guys
aduh benar dia
eh saya duluan
Tidak boleh mendahului senior.

Aduh, bener.

itu peraturan nomor tiga band
masalah georgetown ada
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.

Di dalam masih ada teman saya lagi ganti baju.
Kamu mah sama cewek cantik gini takut.
Oh, bilang saya cemen. Emang kamu tadi nggak takut? Sok.
Saya mah kebawa suasana jadi ikut takut.
Kalau soal evakuasi gamelannya.
Kita sih masih belum bisa bantu.
Kalau emang benda itu ternyata cagar budaya.
Itu bukan wewenang kita.
Apalagi kan katanya ada penunggunya.
Sebab kalau masih tetap di dalam hutan itu bisa hilang.
Oh ya, kenalin, ini papa gue.
Kita harus mencintai warisan nenek moyang kita.
Jangan sampai punah.
Bener sih kata Om Thomas.
Kalau di hutan siapa yang tanggung jawab?
Ya, kalau dievakuasi ke sini lebih aman.
Dan saya akan menghubungi pihak-pihak terkait nantinya.
Iya, lagi pula hutan di belakang kafe ini tuh milik kita ya kan, Pak?
Warisan nenek leluhur saya.
Tapi sudah saya hibahkan ke pihak hutan lindung.
Kalau emang udah clear, ya berarti kita bisa.
Sampai jumpa.